Beginilah kondisi kuda-kuda delman yang berada di kolong tol Sungai Bambu.
Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Selasa sore.
Tubuh hewan penarik ini terlihat kurus.
Bahkan tonjolan tulang-tulang terlihat jelas terbalut kulit yang tampak kusam.
Hal ini lantaran sang kusir delman atau dokar tak lagi sanggup untuk memberi pakan dedak.
Yang berfungsi sebagai penambah tenaga dan jamu untuk kuda-kudanya.
Kuda-kuda ini hanya diberi makan rumput seadanya.
Delman sudah tidak beroperasi sejak adanya wabah virus corona.
Dan pemerintah menerapkan aturan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Haryanto, kusir delman sekaligus pemilik kuda mengakui.
Jika sudah mendapat bantuan dari Suku Dinas Ketahanan Pangan Kelautan dan Pertanian.
Berupa pakan dedak sebanyak 35 kg per dua ekor kuda.
Namun bantuan pakan tersebut hanya dapat membantu pakan 11 ekor kuda selama satu minggu saja.
Nggak bisa narik, dua ya.
Sepi, ya kan, penumpang nggak ada.
Itu sudah sejak kapan, Pak, terjadinya, Pak?
Semenjak ada corona aja.
Pak, ini berarti ada berapa pengemudi delman yang terdampak, Pak?
Pak. Ini di sini doang.
Oh, yang di sini doang. Lain, iya.
Selama nggak beroperasi gimana Pak memenuhi kebutuhan kuda-kudanya?
Kita kalau rumput sih nyari sendiri, Bang.
Kemarin kita alhamdulillah ada sumbangan dari wali.
Oke. Peternakan ada.
Dapat sumbangan dedek berapa tuh Pak kemarin?
Kemarin 35 kilo per dua kuda.
Para kusir delman berharap pemerintah memberi bantuan pakan dedak untuk kuda secara rutin.
Mengingat para kusir sudah tak lagi dapat bekerja di masa pandemi COVID-19 ini.
Fakih Haitami, Jakarta.